Ji, lo kenapa sih marah sama gue, Ji?
Karena lu cewek yang terbodoh dan sombong yang pernah gue kenal, tau gak lo?
Ji, gue kagak ngusir Warman.
Gue cuma katain dia jelek sama kampungan.
Lagian orang jelek sama kampungan kayak gitu.
Kagak pantas tinggal di Jakarta.
Baru gua katain gitu aja dia udah pergi.
Bukan salah gua kan?
Itu ngusir namanya.
Saya ingat betul apa yang dikatakan oleh Aa Gym.
Kita hidup itu harus ingat 3M.
Yang pertama.
Mencari ridho Allah.
Dalam setiap tujuan hidup kita.
Yang kedua.
Menahan hawa nafsu dan amarah.
Dan M yang ketiga.
Menengok ke kiri dan ke kanan.
Kalau mau nyebrang.
Takut ketabrak kereta atuh dah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Perkenalkan saya Uge, Ustadz Gaul.
Dulu cangkul, sekarang peci.
Tapi rajin mengaji.
ajaran islam mengajarkan kepada kita
untuk berbuat baik

Ajaran Islam mengajarkan.
Mengajarkan kepada kita untuk berbuat baik.
Dan melarang kita.
Untuk berbuat tidak baik.
Wah, telak gue lo.
Karena itu semua adalah perbuatan yang sangat merugikan orang lain.
Nah, ibu-ibu, bapak-bapak.
Mau nggak dirugikan sama orang lain?
Tidak mau kan?
Nah, makanya kita jangan pernah merugikan orang lain.

Juga si Oji sama si Suwarman.
Gue juga deh yang jago.
Abang sama temen-temennya.
Kalau khotbah itu membawa berkah.
Iya, hasil khotbah, Bang.
Nah, lebih asik lagi.
Iya, ya, Neng ya.
Mau, mau, Neng, mau.
Kita mabuk-mabukan.
Kenapa nggak ikut joget?
Punya uang itu kan.
Orang, milik orang-orang yang membutuhkan, anak yatim, janda-janda tua, dan yang lain sebagainya.
Jangan pakai hura-hura teu pararuguh kayak begitu.
Yang gue pikirin, satu, gue ngerasa ini gak bener.
Kedua, gue tuh lagi naksir.
Naksir? Jangan-jangan kamu naksir sama saya?
Kirain naksir saya. Habis naksir siapa tuh?
Aduh, saya senang sekali loh Pak Ustadz datang ke sini.
Ya maklumlah Pak Ustadz, kan di rumah ini gak ada sosok pria gitu loh.
Jadi ya sepi gitu loh. Sementara kan perlu banget ya di rumah ini figur laki-laki gitu.
Kok dia tahu?
Apalagi si Anissa itu, dia kan perlu figur seorang bapak gitu loh.
Iya ya. Pak Ustadz kira-kira mau nggak jadi figur bapaknya Anissa gitu?
Oh, kirain naksir saya.
Kenapa gue ada perasaan suka sama dia?
Kecapean ya, habis joget. Makanya, Neng.
Jangan terlalu hot atuh.
Oji. Kenapa nanyain Oji? Kan ada yang ganteng di sini.
Emangnya di sini ada siapa?
Ngaca. Muka lu tuh jelek, kampungan, katro.
Kalau aja gubernur gua tahu lu tinggal di sini, lu pasti diusir tau nggak?
Muke-muke kayak lo tuh bagus ada di kampung, tau gak?
Tuh itu Pak Ustadz, masa si Anissa ditaksir sama kreng kreng kreng pengamen.
Waduh, tahu aja kan Pak Ustadz, pengamen itu kan udah kotor, dekil.
Gak ada duitnya.
Kalau Pak Ustadz kan pinter, pinter agama lagi. Wah, keren banget deh Pak Ustadz.
Saya setuju deh kalau Pak Ustadz naksir Anissa.
Iya bener, Bu. Jangan sama pengamen, jangan. Bahaya nggak ada uangnya, Bu.
Berarti satu-satunya cara untuk gua ngedapetin Anissa, gua harus jadi ustadz.
Ya, benar. Gue harus jadi ustadz.
Gue ngerti kok kalau lo gak mau ngelanjutin bisnis dakwah ini lagi.
Gue gak maksain, Ji.
Oh jangan, justru kita harus lanjutin nih perjuangan kita, ya nggak?
Gue setuju banget sama lu tuh. Kita harus ngedapetin uang dengan cara kebaikan.
Gak tau gue.
Hei, Suwarman sudah memenuhi syarat jadi santri. Oi.
Man, ane semua tahu yang ane lakukan, Man.
Anda bisa baca apa yang dikerjakan di sana.
Semua yang ente kerjakan dakwah ente salah semua.
Lagi pula, kalau memang lo udah berhasil nasihatin orang sesat di kota, mana buktinya?
Lu aja datang sini sendirian.
Jadi saya belum boleh jadi santri lagi, Pak Kiai.
Ji, tunggu Ji. Ji, lo kenapa sih marah sama gue, Ji?
Kenapa? Karena lu cewek yang terbodoh dan sombong yang pernah gue kenal, tau gak lu?
Hah? Apa hak lo ngusir Warman?
Ji, gue kagak ngusir Warman. Gue cuma katain dia jelek sama kampungan.
Lagian orang jelek sama kampungan kayak gitu kagak pantas tinggal di Jakarta.
Baru gua katain gitu aja dia udah pergi. Bukan salah gua kan.
Itu ngusir namanya. Dasar CS lo.
Hah? CS? Apaan tuh?
Cowok sinting, marah, marah melulu.
Lagian, kenapa sih Suarman tuh penting banget buat lo?
Karena kalau nggak ada Warman, gue nggak bisa jadi ustadz.
Kalau gue nggak jadi ustadz, gue nggak bisa deketin Anissa, tau gak lo? Hah?
Oh, jadi karena cewek itu?
Iya. Kenapa? Masalah sama lo? Hah?
Lagian ngapain sih lu cari yang jauh-jauh?
Yang deket lu juga ada yang seneng sama lu.
Siapa ya? Rokib? Hah?
Bukan. Tiga huruf, tiga huruf.
Terus, terus, terus.
Hatinya tuh anak sama gue.